Ibu indak bisa pakai HP kamu.
HP-nya masih dikunci.
Sambil nunggu kabar dari kampung.
Mendingan kamu ngojek, Pur.
Iya, gue tahu.
Donat dari mana nih, Pok?
Bininya si Ojak.
Kagak jadi dah.
Nasi telur aja, Pok.
Oh, iya dah.
Makasih.
makasih pak ojak
Bapak, ajarin ibu lihat internet pakai laptop dong, Pak.
Buat apa sih?
Kata Bunga, kalau ibu mau serius jualan rendang, ibu harus bikin kartu nama, brosur sama spanduk.
Tapi ibu indah tahu cara bikin kartu nama, brosur sama spanduk.
Bu, bapak ini baru pulang. Bukan ditawarin makan, minum, malah mau lihat internet.
Bapak mau makan apa?
Din. Tumben lu ngider.
Tadi mangkal, Be. Tapi sepi.
Laku kok, Be. Makanya Ndin ngider, biar dagangannya cepet habis.
Lah udah gini hari. Bubur lu masih banyak kan?
Dah, daripada mubazir, lo ke masjid dah. Lo bagiin tuh bubur.
Bapak sambil makan bisa lihat internet indah?
Nyalain aja dulu.
Bagaimana caranya, Pak?
Empok, pesan kopi hitam satu. Cocok dah sama orangnya.
Ini apa, Pok?
Satu berapa?
Ah, kita tidak jadi beli.
Sopian rendang amboi rasanya.
Langsung dicetak ya, Pak?
Ibu kan tadi baru nawarin bapak makan. Minumnya belum ditawarin.
Bapak mau minum apa?
Kaka, ko mau beli donat kah?
Satu 8.000.
Wah, donat saja 8.000.
Ini donat spesial, lembut dan enak.
Tidak ah, saya kopi aja, Pok.
Kok belum ada kabar sih?
Telepon lagi atuh Pur.
Pulsa gue udah tinggal 5.000.
Kalau gitu tunggu aja telepon dari saudara kamu.
Nah, itu saudara kamu telepon.
Mas Pur, tolong antar saya ke percetakan depan. Sekarang ya.
Terima kasih, Bu.
Kamu.
Tumben lu jam segini belum pulang.
Bubur gue masih banyak.
Sabar dah, orang sabar sayang Tuhan.
Laku berapa, Pok?
Ya kan gue udah bilang, Jack.
Naruh donat di warung harga 7.500 kemahalan.
Kacang hijau sih banyak.
Tadi pagi gue naruh donat buatan bini gue di Pomumun.
Cuman belum laku, masih utuh.
Yang hijau sih banyak.
Belum Bapak cetak. Mahal, Bu.
Mak, nih Bang Ojaknya udah dateng, Mak.
Laku berapa, Bang?